Udah, kalau gitu gue cabut ya.
Dia gak aktif nomornya.
Ya telepon lagi aja nanti.
Ini saatnya kita balas dendam.
Atas kematian Pitu.

Nemuin Haikal dulu biar nggak salah paham ya.
Kok lo juga ikut ikutan bete sih?
Ya, gue sih cuma kasihan aja sama si Boy.
Maksud gue gimana ya, dia sebenarnya niatnya baik.
Tapi si Ian, Willy, sama Haikal malah kayak gitu sama dia.
Jadi kayak kesannya kan yang jahat si Boy.
Padahal menurut gue, niatnya si Boy itu udah mulia banget loh.
Dia mau bikin supaya dua geng.
Sering berantem ini jadi damai terus.
Cie, ceritanya bijaksana ya.
Bener kayak gitu kan?
Ntar gue main ke rumah lo ya.
Di kosan juga sepi.
Dan gue pengen liat bini muda bokap lo.
Boleh banget, mantep tuh.
Tumben lo sendiri.
Kita harus balas dendam sama Mondi.
Kita nggak bisa lepasin dia gitu aja.
Dia udah bikin teman kita meninggal.
Nah, gitu dong.
Bagus kalau lu udah sadar sekarang.
Tapi gue mau tahu.
Apa yang bikin lo tiba-tiba berubah pikiran?
Lo gak usah banyak nanya.
Malam ini kita gerak.
Sekarang kita atur strategi.
Semua ngumpul di sini.
Sekarang kita atur strategi untuk nyerang geng serigala.
Kita harus balas dendam sama mereka.
Biar mereka tahu rasa.
Jadi katanya dia mau ketemu sama Mas. Ya elah, rumah.
Yang mana sih gitu.
Dikiranya papi ini tua kali.
Kalau mau mesra-mesraan kenapa nggak ke dalam kamar aja?
Ini teman kamu, kenapa nggak kenalin sama papi?
Aku Rea, temen sekolahnya Reva.
Lo jangan deketin bokap gue.
Kita digodain. Gila loh.
Mau tidur dulu ya.
Pamit ya, Om. Tante. Good night.
Kemarin manggilnya aku tante.
Gue jadi bingung.
Kasian juga Haikal.
Dia pasti marah banget sama.
Nomor yang Anda tuju saat ini tidak dapat dihubungi.
Haikal di mana ya?
Soalnya dari tadi gue telepon gak diangkat angkat sama dia.
Wah, gue juga gak tahu tuh.
Hari ini gue gak berkabar sama dia.
Gini loh, Yan.
Jujur aja ya.
Gue tuh gak mau kehilangan sahabat kayak Haikal.
Iya, aku juga maunya gitu, Boy.
Yaudah deh Yan, makasih ya.
Ini semua pasti masalahnya soal Raya.
Bisa ketemuan gak?
Soalnya ini penting banget, Raya.
Oh, boleh aja sih.
Tapi gue lagi di rumah Reva nih.
Kirim alamatnya ya.
Eh, boleh kan, Re?
Katanya sih si Boy ada urgent gitu sama gue mau ngomong.
Udah deh, gue SMS-in ya.
Lo di mana?
Gue udah di depan rumah Reva nih.
Oh gitu. Bentar ya, gue turun.
Udah di bawah, Re.
Ngapain gue turun?
Orang ada perlunya sama lo.
Ya lo aja sana. Ya.
Kesempatan biar lo akur juga sama dia kan.
Kebanyakan.
Jangan lama ya. Iya.
Sayang, kenapa kamu gugup begitu?
Oke, mungkin kamu males ya nemenin Mas untuk makan malam bersama klien.
Enggak kok, Mas.
Aku senang.
Kenapa di luar aja?
Ngobrol di dalam aja mendingan.
Enggak, usah, gak usah.
Gue cuma mau ngobrol dikit aja kok sama Raya.
Bikin gue penasaran banget.
Gue berdua gak ada yang dirahasia-rahasiain kok.
Gue kan sekarang marahan nih sama Haikal ya.
Hah? Masa sih?
Iya, makanya gue ke sini.
Kalau gue tuh gak jodohin lu sama Mondi.
Tapi lu jelasinnya dengan baik baik.
Hmm, boleh sih.
Tapi dengan satu syarat ya.
Raya, gue tuh udah maafin dia.
Cuman ya gue cuman ngasih pelajaran dikit aja.
Soalnya ini jadi cewek tuh keras kepala banget.
Yaudah, kalian berdua sekarang salaman aja, udah baikan kan?
Eh, sorry ya, gue gak mau.
Lo lihat sendiri kan?
Sekarang siapa yang keras kepala? Dia atau gue?
Gue tuh bukan keras kepala.
Tiba-tiba lu jatuh cinta.
Geeran banget ya.
Nih, gue salaman nih. Buruan ah.
Kan nafsu kan?
Tuh kan, emang tuh orang kayak gini tau gak sih?
Lagi sih bikin dia marah mulu. Ah, kasian kan dia.
Nah, Raya, gue ke sini cuma mau nyampein itu ke lo.
Jadi kalau bisa lo telepon dia sekarang ya.
Gue deh, gue telepon ya.
Yaudah, kalau gitu gue cabut ya.
Dia nggak aktif nomornya.
Ya telepon lagi aja nanti.
Mereka anak warrior. Kita jangan berpisah. Ini saatnya kita balas dendam atas kematian Pitu.
kita gak berpisah